Bahkan bayi itu dan Tante Bella pergi sama papa. Terus aku selalu ditinggalin di rumah, Pak.
Terus besok kencingin buku peraku. Aku harus bikin peraku dari awal lagi, Pak. Reno.
Tadi Alika telepon Afif. Dia kasih tahu kalau Syifa ini anaknya.
Dan aku yakin pasti Afif bentar lagi sampai untuk ambil Syifa.
Kita harus pergi.
Bella, tolong buka Bella, aku mau bicara sama kamu.
Gak mau dia masuk, dia ambil Syifa dari aku.
Terserah kamu ngomong apa aja.
Yang penting dia pergi dari sini.
Bella, kamu tenang.
Kamu masuk ke kamar.
Jangan buka kecuali aku yang ketuk.
Aku harus tahu kebenarannya.
Ini rumah aku.
Kamu nggak ada hak masuk ke sini tanpa seizin aku.
Aku ingin tahu yang sebenarnya.
Bella gak akan mau menemui kamu.
Aku harus ketemu sama Bella.
Aku harus tahu soal masalah anak itu.
Kamu betul-betul keras kepala, Afif.
Aku masih menghargai bapak kamu.
Om Arta, kamu keluar dari sini sekarang.
Aku beritahu kamu satu hal.
Setelah apa yang kamu lakukan ke Bella.
Sudah wajar kalau Bella nggak mau menemui kamu.
Dari mana kamu bisa berpikir kalau Siva itu anak kamu?
Kamu pikir aku akan pergi dari sini?
aku gak akan pergi

Jelas-jelas Bella bertemu aku dan dia pergi.
Dia meninggalkan aku.
Pasti ada sesuatu yang dia sembunyikan.
Dia nggak menyembunyikan apa-apa.
Dia gak mau ngeliat muka kamu.
Aku nggak percaya.
Pasti ada sesuatu yang disembunyikan.
Kamu pikir aku percaya sama kamu?
Tunggu di sini.
saya baik baik saja
pergi dalam lantai ini mismo

tidak ada pihak di rumah
tidak ada pepatah api
Mbak.
Boleh aku pinjam akta kelahirannya Syifa?
Aku berharap itu bisa meyakinkan Afif kalau Syifa adalah anak Mbak Nur.
Iya, Kak, akte lahirnya Syifa di mana, Kak?
Iya, kakak simpen di laci sebentar ya.
Alhamdulillah. Mudah-mudahan Afif pas lihat ini percaya kalau ternyata Syifa itu anaknya Kak Iko sama Kak Nur.
Itu akta kelahiran Syifa.
Di situ ditulis orang tua Siva adalah Mas Iko dan Mbak Nur.
Sekarang sudah jelas semua kan?
Kamu sudah percaya?
Aku tahu ada yang salah di sini.
Anak kamu menelpon aku dan mengatakan tanpa ragu-ragu bahwa bayi itu adalah anak aku.
Dan menyuruh aku untuk datang ke sini mengambilnya.
Kalau bukan anak aku, kenapa anak kamu harus berbohong?
Anak aku gak berbohong.
Dia masih anak-anak.
Daya hayalnya masih tinggi.
Dia belum bisa membedakan mana hayalan, mana kenyataan.
Kamu tahu itu kan?
Kalau memang itu semuanya benar dan tidak ada satupun yang kalian tutupi.
Kalau tidak keberatan, aku ingin bicara langsung sama dia.

Kakak Alika ngumpet di sini.
Afif juga. Udah, kamu sana pergi sana.
Ih.
Kenapa kamu cerita soal Dedek Siva ke Om Afif?
Gak ada yang peduli sama aku.
Papa selalu memperhatikan si Kenzo.
Dan sekarang perhatian Papa cuma ke bayi itu.
Perhatian Papa udah habis sama mereka.
Lalu kamu mau berhenti sama aku?
Aku kesel sama Papa.
Terus sama bayi.
Bayi itu anaknya Om Afif.
Aku sengaja kasih tahu dia.
Biar dia membawanya.
Aku gak mau ada bayi itu di rumah ini lagi, Pak.
Kalau Om Iko sama Tante Nur sampai denger.
Mama selalu belain bayi itu.
Bahkan bayi itu dan Tante Bella pergi sama papa.
Aku selalu ditinggalin di rumah, Pa.
Itu kucingnya mau ke aku.
Aku harus bikin PR aku dari awal lagi, Bu.
Papa yang salah.
Alika dengerin papa.
Dedek Siva gak tahu apa-apa.
Dede Siva gak salah.
Yang salah itu papa.
Papa gak peka sama perasaan kamu.
Papa kurang perhatian sama kamu.
Masih ingat waktu di rumah Bandung?
Alika pengen Tante Bella tetap ada di sini.
Bersama keluarga kita, iya kan?
Tapi aku tetap pengen bayi itu pergi dari sini.
Biar aja Tante Bella yang tetap tinggal di sini, Pak.
Dede Syifa itu anaknya Tante Bella.
Jadi kalau Dede Siva dibawa sama Om Afif pergi.
Tante Bella pasti ikut. Kamu mau itu?
Papa tanya sekali lagi, kamu mau Tante Bella pergi?
Kamu mau Tante Bella tetap sama kita, kan?